Setengah juta lebih liter.
Atau kalau botolnya.
Satu literan ya 1,5 juta.
Kalau yang 1 literan. Di sini.
Belum dikirim oleh.
Dengan dasar mereka.
Katanya belum dapat DMO, tapi udah lama sekali.
Ini produksi bulan Desember.
Tapi tentu nanti.
Ada Satgas, Satgas yang sudah menangani ini.
Yang paling penting persoalannya.
Nanti diurus sama Satgas.
Tetapi barang ini agar bisa.
Memenuhi pasar dulu di Jawa.
Di sini kami menemukan ada minyak goreng kita yang ditemukan cukup banyak.
Dan kami meminta kepada
Produsen untuk segera menyalurkan.
Minyak goreng kita ini ke masyarakat.
Sehingga membanjiri pasar.
Dan terkait dengan prosesnya.
Kita akan dalami dulu.

Ini.
untuk tiga belas april
abdur rahman pasar

di dalam atraksinya
Kami memang ada penugasan dari pemerintah untuk ekspor nggak ekspor harus melakukan GMO ke dalam negeri.
Dan pada bulan Januari itu kami sudah melaksanakan 38.000 ton dari penugasan yang sebenarnya hanya 1.500.
Jadi tidak ada pelanggaran apa pun terhadap kewajiban kepada pemerintah.
Kami sudah peduli gitu ya, bahwa.